Saya berada di bantaran Sungai Ciliwung.
Perusahaan Air Minum Jaya atau Pamjaya mengklaim bahwa mutu air dari sungai ini berada di level
2, di mana pada level ini air sungai dinilai layak untuk dijadikan atau diolah sebagai air bersih.
Meskipun saya tidak melihat banyak tumpukan sampah di aliran sungai ini,
Namun warna air masih keruh dan saat ini pun saya masih mencium bau tidak sedap dari Sungai Ciliwung.
Bagaimana dengan warga DKI Jakarta lainnya?
Apakah mereka mau mendapat layanan air bersih yang berasal dari Sungai Ciliwung?
Untuk menjadikan sebagai suplai air minum dari Kali Ciliwung.
Kayaknya harus lebih didetailin lagi, teliti lagi di laboratorium atau apalah segala macam.
Biar nantinya setelah suplaian air Kali Ciliwung ke warga nggak ada efek samping apa-apa.
Mau aja, ya kan bisa bermanfaat juga buat kita.
Bisa berguna juga airnya. Buat apa aja, Mbak? Ya bisa.
Buat kayak air minum.
Kayak gitu, buat kayak air pump kayak gitu kan bisa berguna juga.
Kalau memang realnya untuk prospek ke depannya bagus sih ya.
Mau, cuma kalau apa namanya kenyataannya, implementasinya.
Kayak ya contohnya kayak orang masih buang sampah sembarangan, limbah juga pabrik masih banyak ya.
Ini sih kemungkinannya kecil sih.
Rencana air bersih dari air Ciliwung diinisiasi perusahaan air minum atau Pamjaya.
Direktur Utama Pamjaya Priyatno Bambang Hernowo mengatakan,
Rencana ini muncul seiring kebutuhan air bersih di Jakarta.
Yang semakin meningkat.
Pamjaya saat ini sedang menyiapkan pembangunan instalasi pengolahan air atau IPA.
Di wilayah Pejaten, Jakarta Selatan.
Pipa ini nantinya akan mengolah air dari Sungai Ciliwung sampai menjadi air bersih.
Salah satunya mengolah tingkat kekeruhan air.
Jadi memang kami saat ini dalam tahap perencanaan.
Jadi basic engineering design itu sudah ada.
Dan kemudian nanti setelahnya kami akan melakukan.
Pemilihan atau pengadaan.
Dan konstruksi kurang lebih sekitar 14 bulan.
Sehingga diharapkan seperti Mbak sampaikan tadi,
Itu sebagai awal dari kita bisa memanfaatkan Kali Ciliwung itu, IPA Pejaten ini.
Dengan kapasitas 200 liter per detik, IPA Ciliwung di Pejaten akan dapat melayani 15.000 kartu keluarga di wilayah Rawajati,
Duren 3, Kalibata, dan Pancoran pada tahun 2020.
Pamjaya juga memastikan kualitas air Ciliwung yang nantinya akan didistribusikan sesuai dengan Peraturan Menteri Kesehatan Nomor 492 Tahun 2010.
Tentang persyaratan kualitas air minum. Siva Maulida, Fajar Ahmad,